IBR 15 tahun, AG 16 tahun, dan AS 18 tahun.
Ditangkap petugas Polres Metro Bekasi Kota pada Senin sore di rumah masing-masing.
Lantaran terbukti melakukan tawuran.
Aksi pada Senin dini hari di Jalan Agus Salim, Bekasi, Jawa Barat ini.
Menewaskan satu orang remaja bernama Muhammad Fajar.
Ketiga tersangka membacok korban dengan menggunakan celurit.
Hingga mengenai kepala dan tubuhnya.
Selain korban meninggal, satu korban lainnya bernama Hermansyah.
Kini masih dirawat di Rumah Sakit Mekarsari karena sejumlah luka di badannya.
Ketiga tersangka masih duduk di bangku sekolah menengah pertama dan atas.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.